Dan gue. Dan kalau menurut gue sih Willy ada bagusnya juga sih. Dia jujur sama gue, dia cerita semuanya. Dia nyesel udah ngelakuin itu. Dan kalau menurut gue, dia tuh emang benar-benar mau tobat. Dan kalau misalnya dia nggak tobat, mungkin banyak teman-teman kita yang
Lo kenapa sih dari tadi?
Kayaknya gue inget deh.
Yang waktu itu ada di deket tas gue.
Dan gue yakin banget kok gue sempet liat mereka.
Bener juga sih, Rek.
Emang mereka kan sering ada masalah ya dulu sama kita.
Mereka kan geng-gengnya si Angel.
Udah tau Angel kesel banget sama lo.
Bisa jadi sih.
Lo jangan lupa ya, lo harus push terus tuh Tante Farah.
Supaya Tante Farah tuh makin suka sama bokap gue.

Bu, tenang aja, siap gerak.
Yaudah, makasih ya, Sin.
Kita makan nasi goreng dulu yuk.
Wah, gue gak ikutan izin.
Gue juga udah gak enak.
Nyokap udah nungguin gue di rumah Abah.
Kalau gue lumayan lapar sih, Jin.
Gue makan dulu ya. Yuk.
Si Raya pakai mau makan lagi.
Masa gue tinggalin dia berduaan sama Gino?
Pesen 3 nasi goreng ya.
Jun pesen dua aja.
Ntar gue berdua sama lo aja.
Yaudah Pak, dua aja ya Pak.
Kok ikut turun, bukannya ada janji sama mama ya?
Tugas aku kan jagain kamu.
Ah.
Jadi.
Makasih ya, Pak.
Makasih ya, Pak.
Bro sama aku aja.
Gak usah, Rey, gak apa-apa.
Kita bareng aja.
Maksudnya aku juga nggak akan habis sendirian.
Aku tadi pesen cuma buat iseng aja sih.
Ya udah gak apa-apa.
Ini aku aja, Rey.
Yaudah kalau gitu aku nyoba punya dulu deh.
Punya kurang enak ah.
Karena nggak terlalu pedas kalau punya Gino.
Alasannya si Ray cuma gara-gara pedes.
Hati gue kali Ray yang pedes sekarang.
Lo gak boleh jealous kayak gini.
Gino dan Raya itu cuma temenan.
Tapi gue juga harus bisa sih anggap Raya sebagai adik gue.
Hei, ini teh anggota rapat teh kurang satu nih teh.
Kamu di mana, Neng?
Atuh ulin-ulin wae teh budak awewe teh heuh.
Neng ini lagi makan nasi goreng dulu, Bah.
Bentar lagi pulang kok.
Beli nasi goreng di mana?
Yaudah ntar Neng bungkusin ya.
Cabena sagarobak.
Soalnya di sini teh ada sekitar dua lusin orang lah.
Ntar Neng bungkusin semuanya ya.
Aisyah.
Ieu mah teh.
udah diangkat aja atas abang
niatnya si raturahmi
Udah diangkat aja Akang Abah, niatnya silaturahmi, nggak boleh diputuskan.
Oh, namanya.
ntar diangkat aja atas abang
Angkat atuh, Abah. Angkat, angkat.
Jurusan yang Anda tuju sedang tidak aktif.
Jika Anda sudah memiliki tiket, harap kembalikan ke loket.
Karena pintu segera ditutup.
Terima.

Cakep. Ih, goreng. Goreng patut sia. Dimatikan geningan. Oh gitu. Makin.
Gemes urang teh. Ih, kudu dapet ieu mah, kudu kudu kudu dirauk.
Mobilnya nggak enak bener nih. Biar saya periksa dulu ya.
Maaf Non Reva, ban mobilnya kempes. Biar saya betulin dulu ya.
Gue mau cerita sesuatu ke lo. Cerita apa? Ternyata yang udah ngianatin.
Teman kita. Yang udah ngempanin teman-teman kita ke anak BC, anak Falcon itu.
Gue udah tahu, Kal. Willy udah cerita sama gue. Terus? Dan lo biasa aja gitu? Boy, kalau gue inget
Ian, boy. Gue emosi banget, boy. Ini tuh emang harus dihabisin. Kal, udah lah, nggak usah emosi kayak gitu.
Semua orang kan pernah ngelakuin kesalahan, termasuk lo dan gue. Dan kalau
Menurut gue sih Willy ada bagusnya juga sih.
Dia jujur sama gue, dia cerita semuanya. Dia nyesel udah ngelakuin itu. Dan kalau menurut
Gua, dia tuh emang benar-benar mau tobat. Dan kalau misalnya dia nggak tobat, mungkin banyak.
Teman-teman kita yang jadi korban. Ya udahlah, kita hargain dia karena dia benar-benar mau.
Tobat, Kal. Lagian kan dia juga teman kita, Kal. Kita harus bantuin dia juga kali. Jangan sampai lu
Emosi, mau ngajak dia berantem ribut, nggak usah lah kayak gitu. Udah gini aja deh, nanti gue coba ngomong sama
Dado sama Ian juga. Soalnya gue suruh si Willy itu harus minta maaf sama mereka.
Gue usahain lah. Udah, kalau gitu lo duluan aja ya. Gue mau beli kue dulu di toko.
Oke, hati-hati kau. Hati-hati, Boy. Lu mau ke mana? Balik kayaknya.